Wakil Presiden Republik Indonesia Jusuf Kalla Mufidah Kalla bersama dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan membuka pameran Ikat Dunia atau World Ikat Textile Symposium pada Jumat pagi di Museum Tekstil Jakarta Barat.
Pameran ini digelar di Museum Tekstil Jakarta Barat mulai dari tanggal 23 Agustus hingga 5 September 2019 mendatang.
Pameran ini akan memamerkan 200 jenis kain ikat dari 28 negara, termasuk ikat yang berasal dari Indonesia.
Selain pameran ikat, nantinya juga akan digelar simposium tentang perlindungan identitas ikat.
Lalu juga akan digelar fashion show dengan desainer ikat dari berbagai negara.
Sementara itu dalam pidatonya, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berharap melalui pameran ini bisa menjadi sarana tukar informasi mengenai ikat.
Sehingga nantinya juga dapat mengembangkan ikat yang berasal dari Indonesia.